Suatu ketika, di kota London yang sibuk, ada seorang gadis kecil bernama Rosamond.
Dia mencintai semua hal yang cantik dan tidak pernah peduli untuk memikirkan keputusan yang terburu-buru.
Suatu hari ketika dia pergi berbelanja dengan ibunya.
Dia mengagumi semua barang cantik yang dijual di toko.
Oh, Ibu, aku berharap aku bisa membeli barang yang sangat cantik ini.
Bukankah itu sangat menyenangkan?
Ya, itu pasti sangat menyenangkan.
Apa? Oh, tidak. Apa yang akan kau lakukan dengan semua itu?
Oh, aku akan memikirkannya nanti.
Ibu Rosamon menggelengkan kepala dan ketika mereka melanjutkan, mereka datang ke toko miliner.
Di mana Rosamon menatap semua pita panjang yang tergantung.
Topi yang cerah.
Dan bunga-bunga indah yang ditampilkan di jendela.
Oh, Ibu, lihat. Bukankah ini semuanya cukup cantik?
Ibu harus membelinya.
Membelinya? Apa yang akan kulakukan pada mereka semua?
Oh, aku yakin kita akan menemukan manfaatnya.
Rosamond, ibu harus tahu manfaatnya lebih dulu sebelum membelinya.
Baiklah, mari kita lanjutkan.
Rosamond sedih karena mereka harus pergi dari toko Milliner.
Berjalan, mereka segera tiba di toko perhiasan.
Di sana dia melihat dengan kagum pada semua kalung dan pernak pernik berkilauan yang diletakkan di sana.
Ibu, lihat, bukankah mereka itu semuanya sangat indah?
Ya, mereka indah.
Aku suka semua dari mereka, Bu. Bisakah kita membelinya?
Tapi Rosamond, kita sudah memiliki cukup banyak perhiasan.
Dan aku rasa kita tidak harus membelinya lebih banyak lagi.
Tapi, Ibu, warna warna perhiasannya itu sangat indah.
Dan itu sangat berkilau. Bukankah itu alasan yang cukup untuk membelinya?
Apa kau benar-benar merasa seperti itu?
Kalau begitu aku harus tidak setuju denganmu, sayang.
Sekarang kita harus pergi dari sini dan membeli bahan makanan.
Rosamond diseret menjauh dari toko dan dengan marah mengikuti ibunya ke toko ramuan.
Di sana dia melihat banyak botol dengan berbagai bentuk, ukuran, dan warna yang berkilap.
Tetapi matanya tertuju pada satu kendi ungu.
Ibu, ibu, bukankah kendi itu terlihat sangat cantik?
Bisakah aku mendapatkannya?
Apa yang akan kau lakukan dengan itu?
Aku akan menggunakannya untuk menaruh bunga.
Itu pasti terlihat bagus.
Tapi kita sudah memiliki pot bunga cukup banyak, sayang.
Ayo, kita pergi dari sini.
Tetapi bahkan ketika mereka berjalan keluar, pikiran Rosamon masih ada di kendi ungu itu.
Ibu, aku rasa sepertinya kau tidak punya uang.
Tentu saja ibu punya uang, sayang.
Tapi aku tidak mengerti dengan ibu.
Kalau aku punya uang, aku akan membeli semua pita.
Toples, dan pernak-pernik yang akan aku temukan.
Apakah benar begitu?
Ya, aku tidak berpikir kau harus membeli apa saja.
Kalau tidak, kita tidak akan punya uang dan hanya hal-hal cantik dalam hidup kita.
Wow, itu akan luar biasa.
Kau tahu, aku pikir kalau saja kau memeriksa kendi itu lebih hati-hati lagi, kau tidak akan menyukainya.

Oh, aku benar-benar suka dengan kendi itu.
Hal hal yang cantik tidak perlu diperiksa lagi, kan?
Saat mereka berjalan, Rosamon merasakan sesuatu yang melukai kakinya.
Oh, ibu, tunggu. Ada sesuatu di sepatuku.
Dia melepasnya dan dia melihat lubang yang sangat besar.
Oh tidak, dan ini adalah sepatu terbaikku. Bagaimana ini bisa terjadi?
Mengapa kau memakai sepatu itu?
Karena sepatu ini terlihat sangat cantik, Ibu. Tapi sekarang mereka hancur dan aku akan membutuhkan sepatu lebih banyak.
Lalu mereka berdua pergi mencari toko sepatu.
Rosamon yang malang harus berjalan dengan sangat hati-hati atau dia akan melukai kakinya dengan benda yang tajam.
Segera mereka memasuki toko sepatu.
Halo di sana, dua pasang sepatu cantik untuk dua wanita cantik.
Oh, hanya sepasang sepatu untuk anakku.
Oh, itu akan mudah. Lihat sepatu itu di sana. Itu akan sangat cocok dengannya.
Ya, tidakkah menurutmu toko ini cantik juga?
Aku rasa tidak. Sepatunya jelek dan juga kusam. Dan bau di toko ini sungguh tidak enak.
Oh.
Ya, itu adalah bau kulit baru. Kau harus melihat dulu apakah sepatu itu cocok untukmu.
Sepertinya ukurannya cocok denganku.
Kau tidak bisa memastikan sampai kau mencobanya. Begitu juga dengan kendi itu, kau tidak akan tahu apakah kendi itu bagus sebelum kau memeriksanya.
Aku tidak perlu memeriksanya. Aku tahu aku akan menyukainya. Bisakah kau membelikan aku sepatu ini dan kendi itu?

Aku tidak punya uang untuk membeli keduanya. Kau harus memilih salah satunya. Kenapa kau tidak memutuskan sendiri? Dengan cara itu, maka kau akan bertanggung jawab atas tindakanmu sendiri.
Jadi ibu membiarkan Rosamon untuk merenungkan kendi dan sepatu sementara dia pergi untuk berbicara dengan tukang sepatu.
Rosamon memandang sepatu itu dengan biasa saja. Tapi ketika dia memikirkan kendi ungu yang berkilau itu, dia segera menjadi.
ketika ibunya mencoba rosamon mencoba juga
Ketika ibunya kembali, dia berbicara tanpa ragu-ragu.
Ibu, aku telah memutuskan kalau aku akan membeli kendi ungu. Sepatuku tidak terlalu buruk. Aku yakin mereka bisa bertahan sebulan.
Oh, baiklah kalau begitu. Tapi kau harus berjanji padaku bahwa sampai sebulan berlalu kau tidak akan meminta untuk dibelikan sepatu.

Rosamon mengangguk dan dengan gembira keluar dari toko sepatu.
Dan itu adalah hal ceroboh karena kakinya mulai sakit.
Dan di toko ramuan, Rosamon tersenyum gembira ketika dia diberi kendi ungu yang cerah.
Ketika mereka berjalan pulang, dia memeluk kendi itu dengan erat. Tetapi berjalan untuk dia saat ini tidak mudah. Sebuah batu menemukan jalan masuk ke sepatunya.
Tapi itu pilihanmu, sayang. Apakah kau ingin mengembalikan kendi itu?
Apa? Oh, tidak, tidak. Aku bisa berjalan dengan baik. Tidak sakit, kakiku tidak apa-apa.
Jadi, dia terus berjalan pincang sampai mereka tiba di rumah. Dia melepas sepatunya dan ternyata sepatunya sudah benar-benar rusak.
Ya, aku masih bisa pakai sepatu biasa. Sekarang untuk kecantikan ini.
Rosamon mengambil beberapa bunga cantik yang telah dia beli dan pergi untuk memasukkannya ke dalam kendi. Tetapi ketika dia membukanya, bau busuk keluar.
Bau apa ini? Ada apa, sayang? Ibu, sepertinya kendi ini berisi cairan yang berbau. Aku harus menaruh bunga di dalamnya. Kalau begitu, kenapa kau tidak mengisinya dengan air? Kau harus membuang cairan lain itu.
Dia pergi ke wastafel dan menuangkan semua cairan gelap keluar dari kendinya.
Oh tidak, ini hanya sebuah toples kaca biasa.
Memang benar, cairan ungu di dalamnya adalah apa yang membuat kendi begitu menarik. Dan sekarang Rosamon kecil benar-benar patah hati.
Apa yang harus aku lakukan sekarang? Aku tidak mau kendi ini lagi.
Kenapa tidak? Kau masih bisa memasukkan bunga ke dalamnya.
Tidak, aku menginginkan kendi ini hanya karena warnanya ungu.
Iya, ibu sudah suruh kau memeriksanya lebih teliti. Kalau kau memeriksanya, mungkin kau akan membeli sepatu itu dan bukan kendi ini.
Sepatu? Ibu, jika aku mengembalikan kendi ini, bisakah kau membelikan sepatu untukku?
Maafkan sayangku, tetapi seperti yang ibu katakan, tidak ada sepatu sampai akhir bulan ini. Kau harus melakukannya tanpa mereka.
Rosamon tidak senang, tapi dia menuruti janjinya dan tidak menggerutu. Begitulah hingga hari berikutnya ketika ayahnya mengejutkan mereka.
Sayangku, kita diundang ke pesta dansa malam ini di kota tetangga.
Ya ampun, kita akan bersenang senang.
Bukan begitu, anak-anak?
Wow, sebuah tarian.
Dan ketika malam tiba dan semua orang bersiap-siap, Rosamon pergi mencari sepatunya.
Oh, sayang, satu-satunya sepatu bagus yang kumiliki sudah rusak. Mungkin ayah tidak akan melihat mereka dan dia akan membiarkan aku datang.

ya ampun ayah
Tetapi ketika mereka akan pergi, ayahnya melihat sepatu itu.
Rosamond, apa yang kau pakai? Sepatu itu memalukan sekali. Cepat ganti sepatu itu.
Tapi ayah, aku tidak punya sepatu lain.
Kalau begitu kau tidak bisa ikut ke pesta dansa. Kau harus tinggal di rumah malam ini.
Rosamon yang malang memohon ayahnya untuk mengajak dia, tetapi ayahnya adalah seorang yang keras.
Dan pada akhirnya mereka pergi tanpa Rosamond.
Oh, apa yang sudah kulakukan? Kalau saja aku lebih pintar dan lebih berhati-hati dengan pilihanku.
Hari berikutnya, Rosamon benar-benar sedih dan murung.
Ya, Ibu. Hari ini adalah hari ulang tahun Alice, dan aku bahkan tidak bisa menghadiri pesta itu. Aku membuat keputusan yang konyol.
Tapi pada akhirnya itu semua salahku sendiri.
Aku senang kau telah menyadari kesalahanmu sendiri. Dan itu adalah hal yang sangat berani untuk dilakukan. Jadi, sebagai hadiahnya, ini dia.
Ibu meminta Rosamon untuk membuka kotak yang dibawanya. Dan di dalam buka kotak yang dibawanya, pasang sepatu kecil yang cantik untuk dirinya.
Oh, Ibu, sepatu ini sangat bagus. Tapi.
Bagaimana dengan janjiku pada ibu?
Iya sayang, kau yang membuat janji itu. Aku tidak pernah menjanjikan apa pun padamu.
Dan dengan begitu Rosamon kecil telah belajar pelajaran yang sangat penting.
Seseorang tidak pernah menginginkan sesuatu hanya karena itu cantik. Karena kau mungkin sangat senang dengan hal itu atau sangat kecewa.
Jadi, selalu pilih yang baik untukmu.